Kamu pasti mau mencelakakan anakku kan?
Apa karena muka saya seperti ini?
Seperti ikan mas.
Bukan cuma Bu Tari saja, Bu.
Tapi semua warga.
Semua warga membenci kami.
Apa salah kami?
Atau kami dilahirkan memang untuk dibenci?
Seandainya kami dilahirkan hanya untuk dibenci.
Kenapa ibu lahirkan?
Kenapa ibu nggak gugurin saja, Bu?
Kami nggak mau, Bu.
Kalau kami dilahirkan hanya untuk dibenci, nggak mau, Bu.
Bayu nggak mau, Bu.
Atau pada saat kami lahir.
Ibu gak tahu kenapa semua orang begitu.
Kalian. Kalau ibu tahu kalian lahir hanya untuk menderita.
Ibu tahu perasaan kalian, Nak. Ibu juga merasakan penderitaan kalian. Maafin ibu, Nak. Maafin ibu kalau kalian jadi seperti ini. Maafin.
Ibu gak tahan melihat kalian menderita. Ibu gak bisa. Bu. Bu. Ya Allah. Aku gak
Melihat anak-anakku menderita.
Ya Allah. Aku gak bisa menerima semua ini, ya Allah. Aku gak tahu apa yang harus aku lakukan untuk
Anak-anakku bahagia. Aku gak sanggup lagi untuk hidup, ya Allah. Aku gak bisa. Ibu? Bu? Bu? Kak Bayu! Jaka!
Ibu nggak ada. Iya. Bayu, tunggu. Kita mesti cari.
ibu tak tahan merasakan penderitaan ibu gak bisa

Kenapa Ibu lakukan ini, Bu? Kami sangat
Takut kehilangan ibu. Bu, kami minta maaf ya, Bu. Kami nggak.

Mempertaruhkan nyawa ibu untuk kami. Bu.
Kami tidak bisa.
Mulai sekarang.
Boleh bekerja.
Lagi. Biar kami.
Bekerja, Bu. Ya, Bu ya. Iya, Bu. Kak Bayu. Ya, Kak. Ayo dong. Ya, ya.
Pada mau ke mana? Kami cari kerja dulu ya, Bu. Doain kami. Ya udah, Ibu pasti doain buat kalian.
Pamit ya, Bu. Iya, hati-hati ya. Doain kita ya.
Mengetahui segala.

aku sangat takut kehilangan ibu
gak bermaksud menyakiti perasaan ibu
kami tahu ibu

ibu sudah rela
bertaurukan nyawa ibu untuk kami

korbannya mulai sekarang
ibu gak boleh bekerja lagi
biar kami yang bekerja ibu
kalah kalian mau kemana

iya grabe prabu
jangan lupa doa ya
Terima kasih banyak ya, Bu Ida, sudah memberikan.